Anjuran penggunaan masker selain sebagai bentuk proteksi COVID-19 juga berdampak pada perekonomian pelaku UMKM yang memproduksi masker kain tersebut.
Namun kini BSN atau Badan Standarisasi Nasional menetapkan standar masker kain yang digunakan.
Masker kain yang berlaku ini minimal terdiri dari dua lapis.
Lalu bagaimana dampaknya juga bagi pelaku usaha yang sudah mungkin telanjur memproduksi masker kain yang belum sesuai dengan standar nasional Indonesia atau SNI ini?
Bergabung bersama saya malam hari ini ada Hendro Kusumo, Direktur Pengembangan Standar Infrastruktur Penilaian Kesesuaian Personal dan Ekonomi Kreatif BSN.
Serta Vicky Satari, staf khusus Menteri Koperasi dan UKM.
Selamat malam Mas Fikri dan juga Pak Hendro.
Oke, saya ke BSN terlebih dahulu.
Pak Hendro, kenapa akhirnya BSN setelah sekian lama kita berada di masa pandemi ini baru menetapkan SNI atau standar nasional untuk masker kain?
Jadi TSN dulu ya. Selamat malam semuanya para pemirsa.
Jadi sebenarnya kita didasari oleh latar belakang kebutuhan dari standar sendiri.
Kita menyadari di masyarakat banyak terjadi menggunakan masker yang kalau kita secara penggunaan yang terbuat dari kain perlu diatur karena terkait dengan efektivitas dari masker itu sendiri yang digunakan di masyarakat.
Makanya standar ini disusun.
Untuk acuan syarat mutunya seperti apa. Itu mungkin latar belakangnya, Bu.
Oke, ketentuan masker yang sudah mengantongi sertifikasi SNI ini seperti apa, Pak Hendro?
Ya, sebenarnya untuk diklarifikasi dulu, saat ini memang standar nasional Indonesia ini masih sifatnya sukarela.
Artinya belum diberlakukan sebagai mandatory, sebagai wajib oleh regulator dalam hal ini Kementerian Perindustrian.
Tapi para pelaku usaha termasuk UKM yang menyiapkan itu sudah bisa mempersiapkan diri persyaratan mutu apa saja yang harus dipenuhi di dalam dokumen SNI sudah disebutkan.
Masing-masing sesuai dengan ruang lingkupnya, termasuk tipe maskernya, tipe yang mana, A, B, C, ada semuanya.
Itu mungkin sementara gitu, Bu. Jadi tapi saat ini adalah sifatnya masih sukarela.
Oke, sifatnya masih sukarela atau belum wajib, artinya kapan ini akan mulai diberlakukan?
Kalau menurut rencana dari teman-teman Kementerian.
Perindustrian dari kacamata rencana mendesak, kalau kita kembali kepada ketentuan WTO.
Maka semua regulasi itu pada dasarnya ada harus dinotifikasikan selama 2 bulan dan kemudian baru bisa diberlakukan 6 bulan kemudian.
Artinya masih perlu 8 bulan.
Tapi kalau dengan alasan mendesak karena ada pandemi, itu negara anggota dimungkinkan untuk tidak melakukan.
Artinya tidak harus melalui jajak pendapat yang tadi notifikasi ke WTO.
Kita langsung seketika diberlakukan juga bisa.
Nah, ini cuma Kementerian Perindustrian sedang menggodok aturan turunannya sampai operasionalisasi standar ini nanti bisa diterapkan dengan baik.
Jadi mungkin dalam waktu dekat seri-seri rapat untuk mempersiapkan skema sertifikasi.
Mempersiapkan regulasi dan sebagainya, kalau dalam bayangan saya paling cepat satu bulan, Bu.
Oke, paling cepat satu bulan.
Karena kalau misalnya sekarang tadi Pak Hendro sampaikan belum wajib diterapkan.
Penggunaan masker dengan sertifikasi SNI ini.
Padahal kalau misalnya kita lihat dan kita tahu juga masker yang satu lapis itu dianggap masih kurang aman kan untuk menangkal COVID kan.
Sehingga ini memang perlu desakan untuk segera untuk memproses ini, Pak Hendro.
Jadi sekali lagi standar ini dasar.
Makanya kalau Bapak Ibu semuanya, para pemirsa menggunakan dokumen SNI.
Di dalam lampiran bahkan sampai disebutkan tentang hal-hal yang perlu diperhatikan dalam menggunakan masker dari kain ini.
Kalau kita bicara peruntukan dari ruang lingkup standar ini sendiri sebenarnya.
Ada yang memang tadi sudah sempat disebutkan bahwa terbuat dari tenun, kain tenun.
Ataupun dari kain rajut dari berbagai jenis kain.
Namun di sini disebutkan minimal dua lapis dan dapat dicuci.
Tapi tidak berlaku untuk sebagai masker kain yang terbuat dari non woven.
Atau kalau di istilah orang tekstil itu nir tenun gitu ya.
Atau juga kalau tidak berlaku sebagai masker untuk bayi.
Artinya sebenarnya ini meskipun secara peruntukan standar ada persyaratan.
Ada ketentuan yang harus dipenuhi.
Tapi tetap ada batasan ruang lingkup dari standar ini sendiri.
Itu, terima kasih.
Kalau tadi Pak Hendro sebutkan.
Mas Vicky, bagaimana ini masih perlu atau membutuhkan proses ya terkait waktu.
Paling tidak 1 sampai dengan 8 bulan ke depan.
Satu bulan paling cepat.
Kita lihat kemarin ada imbauan untuk tidak menggunakan masker scuba.
Kemudian sekarang juga masker kain.
Nantinya yang akan digunakan atau penggunaan masker kain di tengah masyarakat ini adalah masker kain yang paling tidak terdiri dari dua lapis ya.
Ini akan menjadi dampak atau pukulan mungkin dari pelaku UKM terkait dengan fashion dan juga konveksi ini.
Mungkin yang selama ini produksi masker kain, Mas Vicky.
Nah, yang sudah telanjur memproduksi ini.
Apakah waktu 1 sampai dengan 8 bulan ini memang cukup penyesuaiannya?
Atau bagaimana mengatasinya?
Ya, terima kasih.
Jadi sebetulnya terkait memang bahasa yang terlanjur diproses, diproduksi gitu ya.
Ini tentunya perlu ada jalan keluar bagaimana para pelaku UMKM ini bisa mengantisipasinya.
Tapi tentunya kita juga dalam hal ini pemerintah sejak awal bersama dengan para pelaku UMKM.
Sejak awal pandemi ini sudah melakukan beberapa hal bersama ya.
Kita coba dampingi, memang kita tahu persis kebutuhan.
Terkait masker, APD ini kan sangat tinggi.
Hand sanitizer, banyak pelaku UMKM ini shifting, pivot ke melakukan proses produksi ini.
Karena jumlahnya sangat besar, memang banyak inisiatif juga yang langsung dilakukan oleh para pelaku.
Nah, ini dalam perjalanan pasti ada, Mbak ya, bahwa pelaku juga melakukan inisiatif untuk bisa survive.
bisa tetap bisa bertahan di masa pandemi.
Nah, saya juga melihat menjadi potensi.
Nah, terkait dengan yang memang sudah terlanjur, tentunya ini yang perlu kita pikirkan.
Tapi perlu diketahui sejak awal Kementerian Koperasi dan UKM kami menjalin komitmen dengan berbagai pihak.
Untuk memastikan dari mulai ketersediaan bahan baku.
Standarisasi produk atau pemasaran produk ya.
Sampai ke off taker-nya.
Kami mendampingi kurang lebih ada 280 UMKM.
Termasuk ada 8 koperasi ya.
Untuk bisa bekerja sama dengan program Karya Nusantara.
Ini kurator yang menjaga standar.
Kualitas barang sampai dengan mengurus izin edarnya ya.
Izin edar bagi produk alkes dan surat keterangan produk non alkes untuk masker non medis.
Awalnya sudah dilakukan program seperti itu.
Dan sudah bekerja sama juga dengan beberapa perusahaan ya.
Termasuk BUMN, kemudian swasta gitu.
Dan kementerian lembaga untuk melakukan pemesanan dari produk UMKM.
Terkait dengan masker ini.
Nah, terkait dengan standarisasi.
Kita mengikuti ya.
Tentunya ini standarisasi masker ini mutlak penting.
Oke, kalau misalnya kita juga mungkin simak dari pelaku UKM gitu ya.
Untuk fashion dan juga konveksi.
Bahwa produksi masker kain saat ini.
Khususnya di tengah pandemi ini.
Membuka keran ekonomi.
Jadi ada sisi positifnya di situ.
Tapi kalau misalnya dengan standar atau sertifikasi.
SNI bagi masker kain ini sekarang.
Paling tidak kan tadi minimal terdiri dari dua lapis kan.
Sedangkan mungkin kalau dua atau tiga lapis itu.
Harganya atau biayanya.
Ini ongkosnya lebih mahal gitu.
Gimana untuk menyiasati ini juga?
Mungkin ada ketakutan juga dari teman teman UKM.
Bahwa produksi cost-nya atau cost production-nya akan tinggi.
Kemudian ketakutan bahwa ini akan harganya mahal di tengah masyarakat.
Daya beli masyarakat pun juga mungkin sedikit berkurang nantinya.
Ya, saya jawab dulu dari sisi teknis produksi ya.
Terkait dengan itu tentu jadi seperti saya sampaikan.
Kementerian Koperasi UKM ini mencoba menghadirkan satu bisnis model.
Buat para pelaku ya.
Sehingga pemastian dari pemesanan.
Kemudian dari sisi bahan baku.
Kita bekerjasama dengan agregator UMKM ya.
Produk lokal ini memang yang sudah terstandarisasi.
Juga ini PT Eco Fashion Indonesia untuk menyiapkan bahan.
Kemudian dari sisi agregasinya.
Dan seterusnya kita bantu juga ada kurator yang hadir di sana.
Untuk izin edarnya kita dampingi ya.
Sampai dengan proses.
Nah, pemesanannya juga sudah ada stekernya gitu ya Mbak.
Jadi itu pertama yang ingin saya sampaikan.
Tentunya dari sisi daya beli.
Ini kan kembali menjadi tantangan keseluruhan.
Bicara tentang standarisasi WHO atau yang SNI ini ya.
Tadi terbuat dari kain tenun atau kain rajut atau berbagai serat.
Memang terdiri dari dua lapis kain ya Pak.
Kemudian juga washable gitu.
Ini juga memang tentunya harus ada adjust ya.
Dan yang memang kita perlukan sebetulnya.
Menjawab solusi-solusi permasalahan teknis.
Saya lebih menyoroti misalkan.
Dari sisi waktu uji yang masih cukup lama saat.
3 sampai 6.
Bulan, Mbak.
Ini yang kita memang di luar dari Kementerian Koperasi dan UKM ya.
Dalam hal ini untuk membantu para pelaku UMKM.
Juga menyiapkan produknya.
Kan begitu. Jadi ini juga perlu di-adjust gitu.
Dengan lembaga yang melakukan pengujian.
Kemudian juga keterbatasan dari jumlah lokasi uji lab.
Karena UMKM yang kita lagi dorong ini kan seluruh Indonesia.
Ini juga menjadi satu tantangan.
Ini yang kalau misalnya bicara solusinya apa?
Ya tentunya dari mulai.
Ya, pemerintah juga harus menyiapkan lokasi uji labnya ya.
Yang terstandarisasi.
Kemudian dari sisi timeline waktu ujinya lebih jelas dan terukur.
Dan juga subsidi biaya.
Ini tentu kita coba hitung.
Contoh ya hari ini.
Ada beberapa UMKM yang dikonsolidasi oleh 8 agregator dan satu kurator.
Ini sedang mengerjakan pelaksanaan masker standar WHO.
Ini bahkan tiga lapis.
Dari Kementerian Kesehatan.
Jumlahnya lumayan besar,
Ini dilakukan oleh para pelaku UMKM.
Ini berita baru.
Baik juga ya, jadi memang membangun optimisme.
Bisa. Yang penting adalah secara ekosistem bisnisnya.
Juga kita bantu.
Kita jaga juga dari sisi hulu ke hilirnya.
Dari sisi bahan baku sampai dengan off takernya.
Juga menjadi concern kami di Kementerian Koperasi dan UMKM.
Concernnya bukan cuma bahan baku.
Kemudian juga apa?
Bisnis modelnya juga nanti.
Bukan cuma itu.
Bagaimana juga pengujian sertifikasi?
Itu juga sudah dipikirkan.
Karena ini akan melibatkan banyak sekali UMKM di Indonesia.
Untuk menghasilkan produk.
Produk yang sesuai dengan SNI.
Karena sekarang kan semua orang wajib bermasker.
Semua orang harus menggunakan masker.
Itu juga harus dipikirkan.
Itu yang sebetulnya tadi saya sampaikan.
Bagaimana kita memperbanyak lokasi uji lab, gitu.
Kemudian standarisasi dari proses uji labnya.
Ini yang juga kita harus bersama-sama pikirkan.
Sehingga semua proses dari.
Bisnis proses dari produksi masker.
Yang terstandarisasi SNI ini.
Ini bisa lancar ya.
Para pelaku ini bisa dimudahkan.
Karena ini kita perlu koordinasi lintas institusi tentunya, Mbak.
Tadi Mas Vicky sampaikan bahwa untuk pengujian sertifikasi.
Tentunya akan menjadi.
Salah satu hal atau poin yang harus dipikirkan.
Kepada teman-teman atau pelaku UMKM.
Dari BSN sendiri.
Pengujian sertifikasinya akan.
Akan mungkin semudah apa?
Atau paling tidak ini bisa menjadi atau memudahkan.
Para pelaku UMKM tidak terkendala dengan hal-hal yang sifatnya.
Ya, sertifikasi seperti ini.
Karena kan takutnya kan berbelit-belit.
Atau mungkin prosesnya panjang?
Mohon dipisahkan antara.
Satunya bagaimana pemenuhan terhadap persyaratan mutu dari standar.
Yang sudah ditetapkan.
Dengan satunya lagi.
Terkait dengan pembinaan pelaku usaha.
Bagaimana bisa memenuhi persyaratan standar begitu.
Jadi selama standar persyaratannya.
Yang sudah ditetapkan di dalam SNI itu.
Belum diberlakukan secara wajib.
Secara saat ini gitu.
Masih belum berdampak kepada para pelaku usaha.
Tapi sekali lagi.
Sebenarnya kita masih punya waktu untuk keperluan pembinaan.
Apakah pelaku usaha itu sendiri.
Kalau kami menyebutnya.
Namanya adalah lembaga penilaian kesesuaian ya.
Ada lembaga sertifikasi produk.
Apa instrumen pendukungnya dalam.
Hal ini untuk penerapan standar bisa efektif berjalan.
Sehingga secara apa namanya.
Tidak ada lagi perbedaan antara katakanlah gitu ya.
Yang satunya memenuhi standar.
Susah beredar atau perlu biaya mahal.
Sementara yang tidak memenuhi standar.
Juga boleh-boleh saja.
Jadi sebenarnya memang kita memerlukan kepastian dalam hal ini.
Kalau diberlakukan secara wajib oleh regulator Kementerian Perindustrian.
Maka nanti ada kepastian.
Yang tidak memenuhi standar.
Maka dia tidak boleh beredar gitu.
Nah, kuncinya adalah pembinaan pelaku usaha.
Supaya bagaimana memenuhi persyaratan standar tersebut.
Apakah dalam bentuk katakanlah pendampingan.
Kemudian bantuan biaya sertifikasi dan lain sebagainya.
Nah, ini yang tadi teman Pak Fikri dari UMKM sudah menyampaikan bahwa.
Pemerintah punya program untuk mengarah ke sana.
Saya pikir ini kolaborasi antar kementerian.
Yang nanti saling bergabung.
BSN juga concern kepada terkait dengan penilaian kesesuaiannya.
Yang melengkapi dengan supaya sistem itu berjalan bisa dioperasi.
Diterapkan oleh para pelaku usaha.
Mungkin sementara itu.
Kita harapkan kolaborasinya berjalan lancar ya.
Terakhir saya ke Mas Diki.
Kalau tadi Pak Hendro sampaikan minimal satu bulan.
Maksimal 8 bulan lah ya untuk proses ini. Cukup?
Ya, kalau bagi para pelaku usaha prinsipnya ya.
Harus tetap bisa beradaptasi dengan segala lingkup, dengan segala.
Kondisi, dengan segala tantangan.
Kan ini kondisi ini udah penuh tantangan.
Sebetulnya kalau bicara kondisi existing sekarang kan.
Harapannya tentunya ada kemudahan kemudahan yang kita bisa hadirkan.
Pelaku pemerintah untuk bagi para pelaku.
Waktu yang 1 sampai dengan 9 bulan.
Harapannya memang lebih optimal, lebih panjang, lebih waktu.
Banyak waktu buat para pelaku mempersiapkan diri.
Mempersiapkan seluruh standarisasi, kelengkapan ya.
Terus kami juga bisa bantu mendampingi.
Bersama-sama lah dengan para pelaku ini tentunya bisa lebih baik.
Tentunya dari para pelaku lebih siap.
Dan lebih banyak lagi sebetulnya pelaku yang memang bisa masuk mengambil potensi ini kan.
Ini sebetulnya juga salah satu peluang.
Namun tentunya kita seperti yang saya sampaikan di awal, sejak ini.
Sejak pandemi ini.
Pertengahan bulan ini langsung masuk berkoordinasi dengan teman teman pelaku UMKM.
Di daerah khususnya fashion yang memang bisa pivot.
Bisa mengadjust ya produk APD ataupun khususnya masker.
Ini mendampingi harapannya memang masuk ke standar yang tertinggi.
Ini kan kalau misalnya masuk ke.
Kita sudah bisa mendorong banyak pelaku UMKM dengan standar kualitas produk yang tertinggi.
Dalam ini standar global.
Ini kan peluangnya juga tentunya buat kawan-kawan lebih besar.
Walaupun memang pekerjaannya tidak mudah.
Bukan hanya untuk mengisi dari kebutuhan domestik.
Tapi bahkan harapannya ke depan bisa ekspor.
Itu kan bisa kita dorong juga sebetulnya.
Tapi sekali lagi memang.
Dibutuhkan waktu buat para pelaku UMKM untuk beradaptasi dengan semua perkembangan ini ya.
Gitu. Untuk yang kemarin aja dari biasanya bikin baju, bikin kaos.
Harus buat masker, bikin standarisasi ini.
Kemudian kita coba dorong di standar nasional ya.
Sampai dengan tadi dapat izin edar dari Kemenkes gitu.
Lagi pendampingan, kemudian lagi ada aturan baru lah.
Ini tapi kembali secara prinsip.
Kementerian Koperasi UKM.
Tadi juga saya sudah langsung konsultasi dengan Pak Menteri.
Mendukung bahwa kepentingan kesehatan masyarakat ini di atas segalanya. Oke.
Kita harapkan antar lembaga, antar kementerian bisa bersinergi dan juga berkolaborasi.
Sambil teman-teman atau pelaku UMKM ini beradaptasi ya.
Terima kasih sekali lagi Mas Vicky Satari dan juga Pak Hendro.
Sudah bergabung dengan CNN Indonesia Connected malam hari ini.